Upaya pengawasan terhadap warga negara asing yang masuk ke Indonesia melalui Bandara Internasional Juanda, Surabaya.
Terus diperketat pihak imigrasi Surabaya.
Dalam sepekan terakhir ini, Imigrasi Surabaya telah menolak dan mengembalikan 5 warga negara asing asal Tiongkok, Inggris, dan Singapura.
Karena memiliki riwayat perjalanan ke Tiongkok dalam kurun waktu 14 hari sebelum tiba di Bandara Juanda.
Lima warga negara asing ini langsung dipulangkan ke Singapura sebagai titik awal penerbangan sebelum tiba di Surabaya.
Ketentuan penolakan warga negara asing yang pernah berkunjung ke Tiongkok dilakukan untuk mengantisipasi sebaran virus corona ke Indonesia.
Pihak Imigrasi Surabaya juga belum bisa memastikan sampai kapan ketentuan ini diberlakukan.
Mereka masih menunggu instruksi dari Menteri Hukum dan HAM di Jakarta.
Dikeluarkannya Permenkumham nomor 3 tahun
2020, kami telah menolak 5 orang warga negara asing, 3 orang dari warga negara Tiongkok, 1 orang warga negara Inggris, dan 1 orang warga negara Singapura.
Yang masuk wilayah Indonesia kemarin kita tolak karena mereka diduga kuat pernah tinggal atau mengunjungi wilayah Tiongkok dalam waktu 14 hari sejak kedatangan.
Jadi dalam hal mengantisipasi penyebaran virus corona ini, kami putuskan untuk menolak kedatangan mereka.
Sementara itu, PT Pelabuhan Indonesia II Persero Cabang Tanjung Priok telah siaga dalam mengantisipasi virus corona yang berpotensi masuk melalui Pelabuhan Tanjung Priok.
Untuk mengantisipasi masuknya virus corona, Pelabuhan Tanjung Priok melakukan antisipasi dengan pengecekan suhu badan penumpang dan awak kapal yang datang.
Anak buah kapal dari negara yang sudah terdeteksi kasus corona dilarang turun dari kapal dan tetap menggunakan masker selama di atas kapal.
95 juga diterapkan dalam standar operasional prosedur pekerja operasional IPC Cabang Tanjung Priok.
Mekanismenya yaitu dengan melakukan dengan stakeholder ya, instansi terkait ya, untuk bagaimana khususnya dengan KKP ya, dengan kesehatan pelabuhan, bagaimana untuk mencegah daripada terjangkitnya virus masuk ke Indonesia seperti itu.
Serahkan dari pemerintah itu untuk pengaturnya oleh dari kesehatan pelabuhan.
Misalkan sebelum kapal masuk ataupun sandar harus di anchorage area untuk pemeriksaan dan pengecekan dari kesehatan pelabuhan, seperti itu.
Pada saat kapal-kapal ini diindikasi berasal dari China atau last port, last portnya adalah last port China, itu maka kita melakukan pemeriksaan sesuai dengan prosedur yang ada.
Di mana ketika kapal masuk, kapal itu mengeluarkan karantina flag, ya, bendera karantina.
Nanti tim petugas dari karantina, yaitu dari Kesehatan Pelabuhan kelas 1 Tanjung Priok, melakukan pemeriksaan dengan mengirim tim.
Setelah dinyatakan bahwa seluruh kru yang ada di atas kapal ya dinyatakan bebas dan tidak ada indikasi selama masa inkubasi, maka kapal itu diperintahkan untuk sandar.
Ketika sandar baru pemeriksaan nanti dari tim imigrasi, kemudian dari bea dan cukai, kemudian dari pelabuhannya.
Dan dinyatakan bahwa kapal-kapal itu steril untuk.
Dilakukan kegiatan bongkar muat.